Bahwa Ustazah Nurul itu punya ide. Nah, gimana kalau kita semua mengumpulkan sumbangan, lalu kita
Berikan kepada keluarganya Abah Adit. Malah ada buaya dipiara si Juju. Ih, saya sangat setuju. Biasanya.
Nih, kalau saya Ustadz Musa yang mulia dan santun udah setuju, santriwan santriwan juga pasti.
Pada setuju untuk nyum? Bang. Ustadz, urusan kayak gini aja deh ya. Tapi yang sabar ya, Ustadz ya.
Capek banget Sun, tadi kita bisa narik beca seharian. Ini.
Kaki Oe juga baru kerasa banget capeknya. Aduh, cepet lagi semua.
Dituduh anak jahil sama usil. Ini sama nenek. Iya nih itu sama si itu. Eh, si itu loh. Salah kamu sendiri. Ngapain juga kamu narik becak keliling-keliling gak jelas. Siapa?
Malah kita dapat pahala dong karena kita bantu orang. Emang kamu bisanya usil, jahil, nuduh orang, fitnah orang. Perbuatan kamu itu udah bikin orang tuh mikir.
Macem-macem. Ini emang aku, kalau aku mah baik. Emang kamu bisa diem, nuduh, jahil, usil. Assalamualaikum. Aduh, aduh, kalian ini ribut aja kerjaannya. Eh, kalau mau ribut jangan di sini, tuh di pinggir jalan.
Airnya pakai uang, Ustaz. Kulit pisang. Kalian tuh biar sabitin. Ini ya. Ustaz. Aduh.
Itu datang ke sini cuma mau ngasih tahu.
Saya ke sini mau ngasih tahu, bukan ngasih tahu temennya tempe, bukan.
temennya cireng juga su
Ih, kenapa jadi ngomongin gorengan sih kita?
enggak enak mau main gorengan kalau gak ada rawit
Saya itu datang ke sini.
Cuma mau ngasih tahu kepada kalian semua.
Bahwa Ustazah Nurul itu punya ide.
Nah, gimana kalau kita semua mengumpulkan sumbangan?
Lalu kita berikan kepada keluarganya Abah Adit.
Ada buaya dipiara si Juju.
Biasanya nih kalau saya Ustadz Musa yang mulia dan santun udah setuju.
Santriwan santriwan juga pasti pada setuju untuk nyum.
Tapi yang sabar ya Ustadz ya.
Saya pamit dulu mau kasih tahu santriwan yang lain.
Jangan lupa rawit, rawit.
Rawon sekalian.
Yang masih tidur.
Langsung ke masjid.
Bersihin masjid sampai beres.
kalian tuh kalau mau pura pura aja
yang pura pura tidur
Bagusan pura-pura ninja daripada pura-pura tidur.
Kalau kura-kura kan hewan.
emang kalian bersamain sama hewan
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Punya tugas buat kalian bertiga ya.
Tolong kalian kasih tahu ke teman teman kalian yang santriwan.
Untuk mengumpulkan dana.
Untuk kita sumbangkan kepada keluarganya Pak Adi.
Aja pakai ribut.
Seperti yang Ustazah jelasin tadi ya.
Jadi kamu tolong mintain sumbangan.
Sama teman-teman santriwati.
Buat Abah Adit.
Ini ada sumbangan ini.
Untuk Abah Adit.
Tadi juga.
Kau tak nyumbang?
Nanti aja sih gampang.
Tinggal transfer ke rekeningnya.
Kau itu macam mana sih?
Kamu tuh emang gak ngerti ya.
Tinggal transfer ke rekening.
Soalnya aku tuh gak ada uang receh.
Kalau nggak salah tuh.
Itu ada uang 100.000 doang.
Pasti yang warnanya merah.
Receh ya.
Kau itu sombong kali sih.
Kalau kau sombong.
Lebih baik kau tak usah nyumbang.
Ini.
Ufinnya gak kenapa-napa.
Bantuin ya.
Itu namanya.
Afwan, Amalia, betul tuh kata Lilis.
Nah, orang sombong itu temannya setan loh.
Tuh, Prinsnya dengerin.
Apakah kalian mau ikut nyombong?
Saya itu dari kecil udah masak.
Makanya saya dipercaya sama pondok pesantren Kunanta ini.
Anda sejak kecil menjadi koki.
Iya, sejak saya kecil.
Baru tibang begitu aja udah nyombong nyombong.
Gak ada apa-apanya, kecil.
Lah, hidung aja ngumpet.
Nih dengerin Pakde.
Nih, Mposita itu sering banget sedih.
Sering dapat ujian.
Tapi Mpo Siti selalu ceria, selalu sabar.
Akhirnya kan Allah selalu suka, selalu sayang sama orang-orang.
Sabar. Akhirnya Mpok dikasih pacar dari Kunanta sama Ayang Nunul.
Kenapa itu curhat sama saya?
Yang suruh siapa?
Maaf, maaf Pak De, maaf Positi ya.
Ini Ustadz, sumbangan dari anak-anak pesantren.
Iya, iya.
Ustadz terima ya.
Ya, recehnya belum receh.
Sumbangan kalian semua.
Bisa menjadi berkah.
Dan juga bisa menjadi ladang pahala untuk kita semua.
Pokoknya kalian tenang aja ya.
Kalau kalian menyumbang untuk membantu sesama muslim.
Sesama saudara kalian sendiri.
Harta kalian tuh gak bakal habis, malah bertambah terus.
Itu udah janji Allah tuh.
Setelah Ustadz Musa yang mulia dasantun nanti menghitung uang ini.
Besok tolong kamu antarkan sumbangan ini.
Ke Abah Adit ya.
Kok kasihnya ke Haikal sih, Ustadz?
Kenapa nggak ke saya?
Saya itu lebih bisa dipercaya Ustadz.
Saya janji deh, Ustadz.
Bukan dianterin ke Abadi.
Malah jajan di warung lele.
Eh, Haikal, kamu nggak boleh suuzon ya.
Dan buat sobri.
Abah Adit itu udah terlanjur kenalnya sama Haikal.
Ya, takutnya kalau kamu besok ke sana.
Disangkanya bukan mau ngasih sumbangan.
malah mau nyolong becak lagi tadi sama kamu ya
Betul tuh, betul banget.
sebentar ya aikal ya
Ini adalah sumbangan.
Hasil dari seluruh penghuni pondok pesantren Kunanta ya.
Ustadz amanatkan kepada kamu.
Untuk diserahkan kepada Abah Adit.
Dikit doang buat pakai lem tadi.
Apakah kamu mau ikut sama saya?
Mister Sergei mau nganterin saya ke rumah Badit.
Soalnya saya mau pergi ke kantor polisi.
Bikin surat keterangan.
Dan minta bantuan mencari buku.
Ya udah boleh Mr. Sergei.
Rezeki dong nih Haikal nih dianterin sama Mister.
Hati awas jatuh uangnya ya.
Dia kan anaknya agak-agak aneh.
Gitu, kadang-kadang suka ngilang sendiri.
Ya udah, hati-hati deh.
Positi lama banget bikin kopi ya.
Nih, sampai panjang ya matanya nungguin kopi.
Hei, sini sini.
Entar dulu.
Sini kau.
Pengurus pesantren Kunanta di mana?
Dia aja pengen.
Serem banget orangnya.
Jejen, sayang.
Nggak boleh begitu.
Di anu, Bu.
Lurus terus belok kanan.
Oh, itu ruangannya.
Itu dapur saya.
Pakai ngata.
Sayang, nggak boleh begitu.
Harus sabar sama orang.
Saya mau ketemu sama pengurus pondok.
Ada pengurusnya.
Ada buntut musang.
Bukan buntut musang.
Itu seru dan es campur.
Ini ada tamu mau ketemu Ustadz Musa.
oh yaudah suruh masuk aja
Pak.
Pak, Ibu.
Banget nih orang.
Silahkan duduk, Bapak Ibu.
Mau balik ke pos, takut ada yang gotong.
Nggak dirubuhin sekalian.
Mau balik ke pos, takut ada yang gotong.
Nggak dirubuhin sekalian.
Ya, itu sering gitu di pondok pesantren kami.
Emang kelakuannya emang agak unik ya Pak Bu ya. Oh ya.
Sebelumnya perkenalkan saya.
Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Saya pengajar di Pondok Pesantren Kunanta ini.
Dan kalau boleh saya tahu.
Apa tujuan dan maksud Bapak Ibu datang kemari?
Kami tuh mau mengantar anak kami.
Masuk pesantren Kunanta.
Iya betul, Pak Ustadz.
Saya teh pingin anak saya si Jejen.
Bisa mondok di sini.
Alhamdulillah, insya Allah ya Bu ya, Pak ya.
Adik, kamu yang baju merah pasti kamu jajan kan?
Bukan, Pak Ustadz, saya jajan.
Pasti nama panjang kamu nggak boleh jajan sembarangan.
Canda Pak Bu ya.
Ini kayaknya masih SD nih ya.
Masih bisa nih kelas 6 nih atau kelas 5 ya.
Bukan, saya Jojong bukan Jejen.
Nah, ini nih kayaknya ini udah SMP nih.
Masuk di sini aja ya.
Kamu janjian kan?
Bukan, Pak Ustadz.
Makanya nggak usah sok.
Nebak-nebak lagi.